Sementara itu, calon wakil gubernur DKI Jakarta nomor urut 3 Sandiaga Uno mendapat sambutan meriah dari warga Krendang, Tengah Tambora, Jakarta Barat.
Sandi diarak selama 1,5 jam berkeliling kawasan tersebut.
Pasangan Anies Sandi diharapkan bisa memberi solusi dari berbagai masalah yang dialami oleh warga Jakarta.
Salah satunya adalah kurangnya ruang publik.
Padatnya permukiman membuat warga harus menggunakan jalan umum untuk kegiatan sosial.
Sandi berjanji akan melegalkan penggunaan jalan untuk kegiatan warga, namun disesuaikan dengan ketentuan aparat.
Penataan dan penambahan ruang publik akan dilakukan tanpa penggusuran sepihak.
Bahwa mereka menggunakan jalan itu karena tidak ada alternatif lain.
Selama ini perekonomian mereka juga susah, tidak bisa menyewa ruangan, tidak ada ruang publik, ruang sosial di sini.
Jadi mungkin itu yang nanti harus direkayasa dengan baik dengan aparat.
Supaya tidak mengganggu.
Ketertiban, tidak mengganggu lancarnya lalu lintas.